Aduh, kamu ini baik sekali deh. Tengah hari bolong begini masih sempet-sempetnya nganterin.
Makanan buat Eyang. Kamu mau minum apa? Apa aja deh, tapi mesti dingin ya. Eh, ngapain kamu berdiri?
Terus itu bikinkan minuman buat Ara dan buat aku. Ya. Tapi minuman dinginnya apa ya, Bu? Kamu denger nggak sih?
Kok diem sih? Hah? Ya, mau cerita apa lagi? Ya, apa kek.
Dari dulu ya, gue benci banget namanya Bu Larasati. Tapi sekarang udah enggak. Ternyata bokap
Gue tuh gak cinta-cinta banget sama nyokap gue. Eh, tapi seharusnya lo itu
Punya dua nyokap dan satu bokap. Sama-sama sayang lagi sama lo. Sedangkan gue.
Dari kecil nggak pernah ngerasain rasa kasih sayang seorang bokap.
Ya, bener juga sih.
Pulang sama siapa lo? Pulang sendiri. Bang, pasti pulang sama cowok kere itu ya?
Kalau iya emang kenapa sih? Pokoknya gua nggak setuju. Terus.
Kenapa sih hidup gue tuh
Bukan orang biasa, War.
Beben, ibu udah bosan kamu jual-jual nama Doni terus. Kamu nggak tahu kan siapa

Ibu nggak mau kamu nyodor.

Kenapa ibu jadi gak suka ya sama Kak Doni?
Tumben banget datang pagi.
Lo tuh yang tumben datangnya pagi.
Apa nggak sebaiknya lo
Lo baikan sama Kak Doni.
Gak ada salahnya kan kalau lo yang minta maaf duluan.
Walau gimana pun kan dia itu kakak lo sendiri juga.
Apa sih nggak buat lo?
Gue lakuin deh semuanya.
Itu bukan buat gue.
Tapi untuk kebaikan lo berdua juga.
Jadi sampai sekarang lu nggak pernah
Kok kasian sih?
Itu namanya takdir tahu.
Gue gak suka kalau dikasihanin sama orang.
Nah, sorry deh.
Gue gak ada maksud untuk ngelecehin kok.
Sore ini kakak ada waktu nggak?
Kenapa emangnya?
Enggak, aku cuma pengen ngajak kakak ketemuan.
Ada yang pengen aku omongin sama kakak.
Aku cuma pengen bilang.
Kalau aku sama Kak Doni itu nggak ada hubungan apa-apa.
Dan aku juga gak ada perasaan apa-apa kok sama Kak Doni.
Aku cuma menganggap dia sebagai kakak aku.
Jadi, kamu lebih memilih Yoga?
Seharusnya dari dulu Yoga deket sama mama.
Yanti mau bicara.
Kenapa lagi sih?
Kamu itu kenapa sih sekarang ini akrab sekali sama mama tiri kamu?
Kamu kan tahu, dulu dia itu pembantu.
Itu bukan mama kamu.
Dia itu mamaku, Yang.
Sama si Laras.
Apa yang membuat Mama nangis?
Mama juga sedih, Pak.
Mama sudah berusaha berkali-kali mendekati ibu.
Ibu benci sekali sama saya.
Semuanya butuh waktu.
Kalau baik menurut kamu, kenapa enggak?
Sebenarnya Mawar nggak enak, Bu, sama Kak Doni.
Hah? Kenapa kamu pakai nggak enak segala sama Doni?
Siapa pun dia, ibu yakin kamu akan lebih baik sama dia daripada sama Doni.
Ibu.
Ada apa, kenapa?
Ya, ada apa dengan Kak Doni sama Ibu?
Nggak ada apa-apa.
Ya udah, ibu mau ngomong.
Tapi kamu janji ya, kamu jangan cerita sama abang kamu.
Iya, ibu nggak suka sama Doni karena.
Bangun, Bu.
Pin, kamu sudah tahu Yoga itu sudah punya pacar?
Belum tahu, Bu.
Ibu tahu dari mana?
Hayi.
Aku, latar belakang itu nggak penting.
Dia mau latar belakangnya kere kek.
Nggak mampu kek.
Yang penting jangan aja dari kalangan babu.
Bu, kalau memang Yoga mau menikah duluan, silakan aja, Bu, asalkan Yoga sudah siap.
Gak apa-apa kalau Yoga ngeduluin Doni, nggak perlu dipikirin.
Makin lama masakan Laras makin enak.
Ara, Bu, yang datang.
Ara datang ke sini cuma mau kasih titipan dari Mama.
Terima kasih, sayang.
Aduh, kamu ini baik sekali deh.
Tengah hari bolong begini.
Masih sempet-sempetnya nganterin makanan buat Eyang.
Apa aja deh.
Tapi mesti dingin ya.
Ngapain kamu berdiri terus itu?
Bikinkan minuman buat Ara.
Dan buat aku. Ya.
Tapi minuman dinginnya.
Kamu denger nggak sih?
Tadi Ara bilang kan apa saja.
Ngerti nggak sih?
Saya buatkan dulu.
Di rumah sini udah gak ada pembantu lagi ya?
Yoga pernah cerita nggak sama kamu kalau dia itu punya pacar?
Pernah kok, Eyang.
Perempuan itu namanya Mawar.
Bapaknya udah meninggal.
Tapi dia bukan dari kalangan orang kaya.
Ya, menengah lah, Eyang.
Terus dia sudah kerja?
Dia satu kantor sama Yoga.
Bagus, bagus.